Ya, Dea suka sakit kepala gak nih?
Beruntung sih saya jarang banget.
Jarang ya, kalau aku lumayan sering.
Migrain gitu. Ya, berarti sebelah doang dong.
Sebelah doang ya.
Ini migrain merupakan salah satu jenis nyeri kepala yang menyerang hanya satu sisi kepala saja.
Atau lebih dikenal dengan nyeri kepala sebelah.
Nah, ini migrain diduga timbul karena dipengaruhi beberapa faktor seperti hormon, gen, stres, dan makanan atau minuman tertentu.
Migrain adalah nyeri kepala dengan intensitas sedang hingga berat yang terasa berdenyut.
Yang umumnya nyeri hanya mengenai sebelah sisi kepala saja.
Migrain masuk kategori sakit kepala primer.
Berdasarkan penyebabnya, menurut Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Sakit atau nyeri kepala terbagi menjadi dua, yakni primer dan sekunder.

Sakit kepala primer tidak terkait dengan penyakit tertentu.
Sementara sakit kepala sekunder terjadi akibat penyakit tertentu seperti adanya tumor otak.
Penyebab migrain belum diketahui secara pasti.
Migrain diduga timbul karena beberapa faktor seperti perubahan hormon, berat badan berlebih, faktor gen,
Konsumsi makanan dan minuman tertentu, serta stres.
Sebagian masyarakat merasa migrain dapat mengganggu aktivitas dan perlu dihentikan sesegera mungkin.
Lemas badan, pusing kepala.
Gitu. Yang paling kerasa tuh di bagian mana nih?
Biasanya sih awalnya dari belakang gitu.
Dari belakang gitu pusing.
Kalau itu banyak minum sama makan aja, saya jarang ke dokter.
Tapi kadang-kadang kalau udah parah sih paling ke dokter.
Udah kalau udah tidur ya udah mulai.
Makan. Yang paling rasa di.
Kalau migrain kerasanya gimana teh? Cenat-cenut banget.
Heeh.
Poek lah cenah kalau orang Sunda mah.
Migrain terbagi menjadi tiga jenis.
Pertama, migrain tanpa aura.
Yaitu sakit kepala tanpa disertai tanda-tanda tertentu.
Kedua, migrain dengan aura.
Yaitu sakit kepala yang disertai dengan adanya kilatan cahaya.

Menit sebelum sakit kepala menyerang.
sementara yang terakhir aura migraine tanpa sakit kepala menyerang

Di mana penderita merasakan gejala lain seperti lemas dan kebas tanpa diiringi sakit kepala.
Menurut dokter spesialis saraf Rumah Sakit Immanuel Kota Bandung, Novelin Sagita,
Secara statistik, migrain lebih sering menyerang wanita daripada pria.
Usia rentang 20-40 misalkan itu tersering.
Bukan berarti di bawah atau di atasnya nggak bisa, tapi itu tersering.
Dan biasanya pada wanita kadang-kadang dipengaruhi siklus hormonal.
Menjelang haid, saat haid, sesudah haid, frekuensi serangan bisa meningkat.
Bahkan ada juga yang hanya mengalami serangan migrainnya di saat haid saja bisa demikian.
Ngaruh, ngaruh sekali. Kita bilang menstrual migraine.
Penanganan migrain dilakukan tergantung pada frekuensi tingkat keparahan migrain.
Serta kondisi kesehatan pengidap migrain.
Disarankan untuk berkonsultasi dengan dokter apabila rasa sakit.
Yang ditimbulkan sudah tidak dapat ditangani dengan obat yang dijual bebas di apotek.
Selama lebih dari 5 hari.
Mengingat terdapat potensi nyeri kepala dengan tipe lain.
Apabila terlalu banyak mengkonsumsi obat pereda sakit kepala.
Kalau yang abortif tadi diberikan hanya pada saat nyerinya muncul.
Saat tidak nyeri, obat tidak diminum.
Tapi kalau preventif, pencegahan, artinya nyeri tidak nyeri, obatnya diminum dulu.
Kita berharap bisa menurunkan frekuensi serangannya, durasi serangannya.
Selain pengobatan, ada sejumlah langkah lain yang dapat dilakukan.
Untuk mengurangi potensi terserang migrain.
Seperti menerapkan pola tidur bersih dengan tidur cukup 8 jam.
Menjaga pola makan, berolahraga, dan menghindari konsumsi alkohol serta rokok.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Bandung.